Bukankah ini milik Nyai Wari?
Jangan-jangan terjadi sesuatu padanya.
Aku harus melihat keadaannya.
Tidak usah, Nyi.
Aku permisi ke kamar dulu.
Aku senang sekali kamu datang ke sini, Pak Lastri.
Aku juga senang.
Bagaimana kabarmu selama ini?
Tidak, aku akan tetap bertarung, Ayahanda.
Dinda, kita harus pergi.
Baik, Raden. Ayo, Gusti Putri.
Tidak, lepaskan aku, Cempaka.
semua yang cukup
Pergi dari sini.
Kau benar, Nyai.
Wanita itu adalah danyang yang menyerangku pada waktu itu.
Kenapa Palastri jadi seperti itu?
Aku juga tidak tahu.
Tapi yang pasti, kau harus berhati-hati dengan perempuan itu.
Ayahanda!
Daya Katuang. Matilah kau.
Matilah kau, Kertana.
Aku
Kita harus pergi.
Sejarah telah mencatat.
Yang telah menghabisi Kertanegara.
Yang telah mengakhiri.